Jangan pernah bikin onar di sini.
Kalau lu orang nggak mau dengerin apa kata temen oe.
Berani-beraninya kamu, ah?
Panggil bapak kamu. Hah?
Kamu juga penakut kan?
Ayo, mending kita berantem aja.
Hah, mendingan kita perang, berantem.
Kalau selama di pesantren Kunanta.
Bikin kesal dan bikin marah ustaz sama ustazah.
Enggak dong.
Kamu baik-baik.
Di sana.
Jangan lupain kami di sini ya.
Belajar yang benar.
Kalau selama ini Ustadz Musa galak sama Dodot.
Maafin Pakde ya.
Kalau masakan Pakde bikin Dodot gak seneng.
Saya terima kasih kepada semuanya karena telah mengurus Dodot dan mengajarkan Dodot dengan baik.
Dodot pamit ya teman-teman.
Saya terima kasih kepada semuanya karena telah.
Mengurus Dodot dan mengajarkan Dodot dengan baik.
Kami pamit dulu.
Pamit ya teman-teman.
Emang kamu mau jadi dokter ahli bisul?
Tuh, ngapain buka buku begituan?
Sobri, ilmu pengetahuan itu kan banyak.
Segala macam ilmu selama bermanfaat kita pelajari.
Biar wawasan kita luas, betul tidak?
Betul tuh. Mending lu orang gak usah ganggu deh.
Tahu, gangguin aja nih.
Udah, ribet banget sih.
Ya, baca gituan.
Nih, aku baca tentang superhero.
Jadi lebih suruh nih.
Tolong, ada monster.
Gede banget.
Wah, buat onar.
Jangan pernah bikin onar di sini.
Kalau lu orang nggak mau dengerin apa kata temen oe.
Berani-beraninya kamu, ah?
Cemen panggil papa.
Kamu juga penakut kan?
Ayo, mending kita berantem aja.
Hah, mendingan kita perang, berantem.
Pukulan penghancur bisul.
Ampun, ampun.
Kekuatan penghancur.
Aduh.
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Aduh, aduh, aduh.
Eh, lagi ya.
Kalian yang di sini yang berisik.
Eh, tahu gak?
Kalian tuh kalau ketawa tuh.
Jangan lebar-lebar mulutnya.
Berisik, ini tuh perpustakaan.
Sekolah Kunanta.
Kamu tuh kalau ketawa.
Jangan lebar-lebar mulutnya.
Nanti giginya tuh lari-lari.
Ada gigi cobra, ada gigi bobok.
Tahu bisa kali.
Assalamualaikum.
Coba dibikin besar.
Aku
Aku
Aku.
Aku lagi kesel sama Sobri.
Ikutan yuk. Yuk, yuk. Coach Sergi. Ya, guys. Kita boleh ikutan nggak? Ya, boleh, boleh, boleh.
Coach. Ya. Assalamualaikum. Wah, waalaikumsalam guys. Wih, Coach Sergi lagi main bola ya. Ikutan dong. Kita boleh ikutan nggak? Ikutan dong, ikutan dong. Ayo, ayo, ayo.
Kita bikin lingkaran lebih luas dan kita yang mengoper bola ya. Kita.
Sini aja, oper. Ya. Coach, jangan oper Sobri sama Indra ya. Aja lebih seru. Tuh kan Sobri, cepet ambil bola sekarang. Ambil, tapi nyuruh. Oh, giliran aku. Egois dasar. Cepetan ambil. Sobri. Sobri, siapa yang bikin
Ya, itu maksud saya. Ayo, yuk. Ya.